Di informasi lain, Saudara, 170 hotel jemaah haji Indonesia di Mekah, Arab Saudi dilengkapi mesin cuci dan tempat jemur baju.
Ini membuat jemaah semakin mudah saat mau mencuci pakaian.
Hotel Jemaah Haji Indonesia di lima wilayah kota Mekah, Arab Saudi telah siap untuk digunakan.
Saudara. Satu kamar dapat diisi 4 hingga 6 orang.
Terdapat meja, laci, dan lemari baju di sana.
Dan di tempat mandi juga ada toilet duduk, shower, dan juga wastafel.
Sedangkan di masing-masing kamar selalu tersedia air minum kemasan.
Dan petugas penyelenggara ibadah haji juga mewajibkan pemilik hotel menyediakan mesin cuci dan tempat menjemur baju.
Dengan fasilitas ini diharapkan mempermudah jemaah untuk mencuci.
Kita sudah berkoordinasi kemarin juga dengan beberapa ketua kloter yang hadir ya.
Nanti terkait dengan teknis seperti cuci segala macam.
Memang kalau di Madinah tidak kita siapkan fasilitas mesin cuci dan jemur.
Kalau di Madinah, di Mekah ini termasuk fasilitas yang kita siapkan dan itu adalah fasilitas persyaratan teknis ya saat penyediaan.
Artinya ketika tidak ada fasilitas itu, maka secara otomatis hotel itu gugur, tidak bisa masuk.
Jadi musola, kemudian sarana cuci, sarana jemur.